Abang butuh buat bayar rumah sakitnya si Memet. Karena habis disunat.
Kebetulan, Bang. Duitnya udah aku kasihin Bu E loh. Modar. Oh, jangan dulu.
Ngapa lu kasih? Nah, itu namanya nggak ada. Loh ya ada, Bang. Kan tapi di BUE. Ya sama aja.
Kagak ada kan gue kagak mungkin diminta lagi. Borok sikutan namanya. Ya.
Tapi itu namanya tetap ada, Bang. Kalau hilang itu nggak ada. Maimunah. Yang.
Namanya istri itu kagak boleh ngasih duit laki.
Bukan, Mak. Bukan. Si Memet bukan kabur lagi. Cucu Mak si Memet udah mau disunat. Alhamdulillah. Iya, iya. Tungguin emak ya. Jangan dipotong dulu tuh, ya. Iya, pokoknya Mak buruan datang ya. Soalnya dokternya udah nggak sabaran nih.
Yaudah deh, pokoknya sekarang lo panggil semuanya, kita ke rumah sakit karena si
Memet udah mau disunat.
Menurut lo, lo itu mantu gue apa bukan?
Ya udah, buruan panggil semuanya.
Tunggu ya, Mak ya.
Aduh Memet, kamu bikin susah semua orang tahu nggak sih? Sunatan nggak kelar-kelar dari pagi sampai malam ya.
Lu jangan bercanda lagi. Ngerepotin orang mulu lu. Iya, Kong.
Be, Mi, kok ini dokter yang kayak yang tadi sih?
Aduh, Memet kabur siap.
Tenang, Nek. Ini dokternya beda dari yang tadi, ye.
Tenang, Memet. Itu saudara kembar saya.
Dia itu terobsesi ingin menjadi dokter, tapi tidak kesampaian.
Eh, kamu jangan seperti dia.
Ya. Hah? Kenapa contohnya ke saya dong?
Itu kan perumpamaan saja.
Aduh, bisa aja.
Oke, kita fokus langsung.
Dok, pelan-pelan ya, Dok.
Aduh. Kali ini dokternya nggak salah.
Sakit gak sih, Mi?
Mami, tolong.
Belum juga.
Memet, kita suntik dulu.
Belum disuntik kenapa udah teriak?
Takut sama jarum suntik.
Ngapain di sono?
Di kamar mau tiduran mah.
Tiba tau nggak?
Emang aku kurang kerjaan opo?
Ada-ada aja.
Buang sembarangan kok.
Kayak nggak lulus SD ya.
Aja. Aduh, sakit banget udah.
Ini aku bersihin ini dulu bekas getah yo.
Met, sekarang kamu nggak usah teriak lagi ya.
Dengan hasil suntikan, kamu sudah merasa baal, ya.
Proses selanjutnya tidak akan merasa sakit ya.
Yang sabar ya, Met.
Sabar kenapa ini maksudnya?
Eh dok, udah aja deh.
Dokter dari tadi bercanda mulu.
Kalau emang begini terus, udah saya mau pindahin ponakan saya.
Dia ngkongnya Memet, Dok.
Ah, kebetulan sekali.
Sekalian saja disunat ya.
Sekarang begini aja.
Bismillahirrahmanirrahim. Satu atap lima keluarga.
Bang, ada duit gak?
Ya elah lu pakai nanya sama gua.
Berapa juga bisa.
Serius nih, Bang.
Masa ya gue bercanda soal duit?
Mau main gunung-gunungan lo?
Bisa gua mah.
Yaudah bayarin ya.
Lah, ngapa jadi gue yang bayar?
Ya tapi kan lu omnya, Bang.
Lalu kan bapaknya.
Masa mau ponakan sendiri hitung-hitungan sih, Bang?
Ya elah, lo kapan sih punya duitnya?
Ah, nggak pernah gablek kok duit mah.
Yaudah, lu butuh berapa ya? 15.
Juta, Bang.
Itu sunat sampai rata kali ya.
Ada aja lu mah.
Anggap aja itu buat hadiah sunatan si Memet.
Ya, pokoknya yang aku tahu.
Bayarin ya bang ya.
Mulutnya minta dicabein.
Mak, saya mau pergi.
Ayo deh kita berangkat.
Empok-empok lu mana sama abang?
Tadi udah keluar tuh.
Abah, abah, maling, maling.
Terserah Al aja dah.
Jangan gitu sama ponakan.
Eh, jangan suka ngelihat siapa yang ngomong.
Nah, lu tahu, praktekin.
Buruan sana panggil cepetan.
Itu dia makhluknya keluar.
Masih di mari aja bukannya berangkat.
Ya pan emak nungguin lu pada.
Duluan aja, Mak.
Eman masih ada yang ditunggu.
Yuk, yuk, kita jalan yuk.
Duit yang tempo hari abang kasih yang 15 juta.
Masih ada kan?
Alhamdulillah, Bang, masih ada.
Bang.
Emangnya kenapa toh?
Abang butuh buat bayar rumah sakitnya si Memet.
Kan habis disunat.
Ya kan?
Duitnya udah aku kasihin Bu E loh.
Modar. Oh, jangan dulu.
Ngapa lu kasih?
Itu namanya nggak ada.
Loh ya ada, Bang.
Kan tapi di Bu E.
Ya sama aja kagak ada, kan gue kagak mungkin diminta lagi.
Ya tapi itu namanya tetap ada, Bang.
Kalau hilang itu nggak ada.
Yang namanya istri itu kagak boleh ngasih duit lakinya sama siapa pun tanpa izin lakinya.
Meskipun lu kasih buat orang tua.
Ya kan Muna nggak ngerti. Udah mulai sekarang pasti minta izin dulu. Maafin ya, Bang.
Panggil kemari dah, gua ada perlu. Ada di mana dia sekarang?
itu namanya kagak ada
Kalau Bang Keing ade.
Dua kali gue ketolong.
Selamat lagi, Mbak.
Bang Keing ada, panggilin dah. Ada di mana dia?
Itu kagak ada juga.
tuh pingsik moti
Mana sih salah lagi gue?
Gue yang salah nanya sama lu pada.
Nanya sama dua orang kagak ada yang bener juga.
Sabar toh, Bang.
Abang tuh kayaknya emosi loh, abang tuh marah ya.
Bukan marah ini, mules.
Kok begitu mukanya jangan dikeluarin di sini loh, Bang.
Nanti apret-apret loh, Bang.
Udah enak loh.
Kenapa ya pada ngobrol di sini?
Ini masih ada yang harus dibicarakan.
Mak udah denger semuanya.
Mak udah dengar.
Makanya memang ya.
Kalau punya duit itu jangan suka dipegangin sama bini.
Jadi gerunyem kan kayak begini.
Udah, kita berangkat.
Semuanya emak yang bayar.
Ya mak yang bayar jadi.
Gara-gara kowe sih, Dina, jadi aku dimarahin.
Kenapa gua juga sih yang salah? Ah, elah.
Dikira odong-odong kali, Mang.
Mama mangkok nih, mama mangkok nih. Aduh. Aduh. Udah disunat nih cucu gua.
Alhamdulillah mah udah mah. Si Memet udah disunat dan alhamdulillah guntingnya nggak patah. Alhamdulillah. Lu mah kebangetan.
Transferan lo telat. Alhamdulillah untung aja mah transfer. Kalau nggak bisa keluar nih bocah.
Rumah sakit. Lu kan nggak ngeliat memang mukanya Sian pucat ya. Nah, itu juga duit gua.
Mana buktinya? Mana buktinya? Lu lihat, kasih lihat, Mak. Kasih lihat, Mak. Kasih lihat, Mak. Transferannya no.
Oh, di HP nano. Tuh. Lah, cuma setengah, Bang, setengahnya lagi emak transfer kan? Lah.
Itu mudun glosor. Aduh, kowe kok meneng wae sih, Dina? Apaan sih?
Bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf, mohon maaf. Berantemnya nanti dulu. Ini loh pengantinnya nggak ada.